Gubernur Sumatera Utara Edy Rahmayadi dilaporkan pelatih biliar Sumut untuk tim PON Papua Hairudin Aritonang ke Polda Sumatera Utara pada Senin.
Hairudin tidak terima dijewer gubernur pada acara pemberian tali asih untuk atlet Sumatera Utara Senin pekan lalu.
Ia melaporkan Gubernur Edy Rahmayadi karena tak kunjung menyampaikan permohonan maaf meski sudah dikirimi somasi.
Hairudin melaporkan Gubernur Sumatera Utara Edy Rahmayadi karena telah menjewer dan memarahi Hairudin pada saat pemberian tali asih bagi para atlet Sumut peraih medali di PON 20 Papua di Aula Tengku Rizal Nurdin, Jalan Sudirman Medan pada Senin 27 Desember 2000.
Perbuatan itu dilaporkan karena diduga melanggar tindak pidana sesuai pasal 310 KUHP. Patulung ya Tuhan.
Sebab dinilai sengaja.
Merusak kehormatan atau nama baik.
Ditambah pasal 315 KUHP karena dinilai penghinaan dengan sengaja yang tidak bersifat menista yang dilakukan di tempat umum.
Polda Sumatera Utara berjanji akan menindaklanjuti laporan ini.
Sebenarnya Bang, harapannya ya diproses dengan baik sehingga ini menimbulkan rasa keadilan lah bagi saya.
Mungkin itu aja.
Bang. Nanti segala sesuatunya bicara.
Masih ada pintu yang terkait somasi, Bang? Nanti akan kita
Insya Allah sampai sekarang, Bang.
Kita masih membuka itu.
Masih membuka itu.
Kalau beliau juga hadir, saya pastikan terjadi minta maaf.